Polres Majalengka melakukan otopsi dan membongkar sebuah makam di TPU Buyutwasa, Desa Sumberkulon,
Kecamatan Jati 7, Majalengka, Jawa Barat, Rabu siang.
Makam dibongkar karena ada dugaan korban meninggal akibat penganiayaan.
Pembongkaran makam disaksikan warga dan keluarga korban.
Menurut Kapolres Majalengka, AKBP Edwin Avandi.
Polisi mendapat laporan dari keluarga korban sebelum meninggal korban mengalami sakit.
Setelah 6 hari korban dimakamkan.
Salah satu teman korban memberitahukan bahwa korban sempat dipukuli oleh temannya.
Satu orang telah ditetapkan menjadi tersangka dalam kasus ini.
Polisi masih terus mengumpulkan data dan barang bukti.
Seorang sopir truk ditemukan tewas di dalam tangki bekas muatan pupuk cair.
Di Jalan Mastrip Probolinggo, Jawa Timur pada Selasa.
Tim pemadam kebakaran diterjunkan untuk
Evakuasi korban yang diduga tewas saat membersihkan sisa pupuk.
Petugas harus menggunakan tabung oksigen untuk masuk ke dalam tangki.
Setelah berhasil dikeluarkan, jenazah korban dibawa ke rumah sakit untuk divisum.
Menurut Kasat Reskrim Polres Probolinggo Kota, AKP Jamal,
Kematian korban diduga akibat keracunan zat di dalam tangki.
Tim Liputan, CNN Indonesia.